Waze menjadi salah satu aplikasi smartphone yang banyak digunakan oleh pengendara.
Karena tak hanya berfungsi sebagai penunjuk arah,
Pengguna juga bisa menggunakan Waze untuk memberitahukan kondisi lalu lintas di mana tempat ia berada.
Dan sekarang saya akan mengajak Anda untuk menjumpai orang yang memiliki peran penting di balik aplikasi ini.
Dalam beberapa periode tertentu, Waze menentukan penyunting terbaik dari seluruh dunia.
Tahun 2013, Christian Iskandar terpilih sebagai juara atau biasa disebut Global Champ.
Kini pengusaha penerbitan buku ini menjadi salah satu jajaran penyunting Waze dunia.
Di waktu-waktu seperti apa Anda bisa mengedit lalu karena Anda juga punya kesibukan sendiri gitu.
Oh iya ya, mengedit peta itu kan ya kita lakukan.
Di waktu luang, paling sering ya kalau sudah pulang malam jam 9 ke atas.
Tapi intinya di waktu luang, karena itu gimana pun juga itu kontributor.
Kontribusi yang sifatnya hobi. Dan ini merupakan salah satu hobi yang bisa dikatakan mulia juga gitu ya.
Karena dilakukan juga tanpa imbalan begitu. Apa yang membuat Anda, saya harus lakukan ini? Well.
Di awal-awal kalau mau ngomong terus terang, demen editing itu karena points.
Ya kan gamify-nya itu karena poin semua kita lebih tinggi, lebih tinggi.
Pada saat tahap tertentu saya berpikir, well, saya bisa betulin daerah saya.
Kemudian saya lihat, saya bisa betulin, oh kota saya.
Kemudian lebih luas lagi, lebih luas, dan saya pikir, wow, Indonesia itu bisa terbentuk sekali.
Nah, ini orang-orang yang lapor. Ini jalan ini ada yang salah, ini jalan ini jalan ini jalan salah. Baik.
Ya tugas editor yang mencari tahu ini salahnya kenapa.
Penyunting Waze berkumpul di forum Waze Map Editor.
Setiap penyunting memiliki level tertentu.
Mereka dibedakan berdasarkan poin yang dihitung berdasarkan kontribusi.
Pada level tertinggi, seorang penyunting bisa mengedit wilayah suatu negara.
Ada ide baru yang muncul?
Ide-ide yang baru sih banyak.
Cuman ya mesti tahap satu tahap per tahap.
Yang sedang kita melakukan adalah
Memasukkan nama kota.
Misalnya kalau misalnya Lady misalnya ke Rinjani melewati daerah apa aja.
Nanti kan di Waze itu akan bisa kelihatan.
Oke, terima kasih banyak Pak Christian Iskandar atas waktunya.
Demikian informasi kami mengenai Waze yang ada di Indonesia.
Dan semoga bermanfaat.
Lady Malino, Jakarta.